Halo, hari ini saya akan mengajak Anda makan di nasi Padang. Tapi nasi Padang kali ini berbeda karena nasi
Padang kali ini yaitu Nasi Padang Sultan. Nah, jadi pasti Anda penasaran bagaimana konsep dari restoran dan juga
Bagaimana rasa dari nasi Padang Sultan ini? Langsung saja ikuti saya di segmen Yuk Maksi.
Rumah makan Padang Sultan pertama terletak di Kebayoran Baru yang sudah berdiri sejak 19.
Rumah Makan Padang Sari Ratu. Pada umumnya terdapat dua tipe penyajian di rumah makan Padang yang
Memilih sendiri atau dihidangkan? Saya memilih untuk dihidangkan. Beberapa menu yang saya coba.
Adalah ayam pop, rendang, dan sayur nangka. Dan yang tidak boleh terlewat adalah membanjiri nasi Padang. Gulai kambing, kan?
Dengan berbagai macam kuah, mulai dari kuah gulai, kuah kuning, dan bumbu rendang. Oke, ini dia satu.
Porsi nasi Padang, ada ayam pop, rendang, sayur nangka, dan kuah dari semua menu yang ada di sini. Langsung aja.
Kita aduk, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Semakin diaduk, dagingnya berpadu dengan kuah semakin nikmat.
Jadi saya udah nyoba campuran dari semua kuah, rendang, terus ayam pop juga sama sayur nangka. Ini rasanya juara.
Banget. Rumah makan Padang ini memiliki beberapa cabang di Indonesia dan bahkan sampai ke Malaysia.
Maka tak heran rumah makan Padang ini menjadi langganan Pak Jokowi. Kita memang kebanyakan.
Bermain di mall-mall di Jakarta.
Jadi yang membedakan memang kita ini masakan Padang, tapi juga kita sebenarnya mengutamakan.
Kesehatan juga, selain dari sisi rasa juga dan juga kebersihan. Walaupun dinilai memiliki harga
Di atas rata-rata nasi padang pada umumnya, pengunjung menilai harga yang dipatok di rumah
Makan Padang ini sebanding dengan kualitas rasa yang dimiliki. Untuk dari segi harga.
sedikit agak mahal dibandingkan dengan negara jawa tenggara tapi juga dari bagian dari bagian dari hargaan ini juga tidak terlihat di mana mana
sedikit agak mahal dibandingkan dengan hasil ini dari bagian dari hargaan ini juga tidak terlihat di mana mana

itu pas buat saya
Pas banget ini kuah.
Santannya itu nggak terlalu
Machtig ya. Jadi antara
Nggak terlalu kental, nggak terlalu encer juga.
Jika dibeli satuan, harga beberapa menu.
Di rumah makan ini memang di atas nasi.
Padang pada umumnya untuk.
Satu porsi rendang dihargai Rp30.000.
Ayam pop Rp28.000.

Sebesar Rp44.000.
Untuk nasi rames rendang.
Yang sudah termasuk dengan sayur nangka.
Dari lokasi pertama di daerah Kebayoran Baru.
Saya menuju ke lokasi kedua di daerah
Cipete namanya ada.
Nasi Padang Merdeka. Kira-kira.
Sesultan apa sih? Langsung aja kita cek.
Rumah makan Padang Sultan yang kedua.
Memiliki tempat yang lebih luas.
Ketika melihat sepintas, saya
Tidak mengira bahwa restoran ini.
Menjajakan masakan khas Padang.
Karena konsep bangunannya yang modern.
Jika Anda datang
Ke Nasi Padang Merdeka.
Dan minta untuk dihidangkan, langsung keluar 20.
dua puluh tujuh menu nasi padang
Yang akan siap mengisi perut Anda.
Seperti ini contohnya nih, banyak banget. Nah,
Tidak lupa saya menambahkan.
Salah satu menu andalan di sini.
Yaitu telur dadar crispy.
Saatnya menikmati nasi Padang Sultan.
Semua menu di sini ditutup dengan plastik.
Untuk menjaga makanan tidak dihinggapi lalat.
Ketika plastik dibuka, aroma rempah.
Begitu menggoda dan membuat saya tidak sabar.
Untuk langsung melahap beberapa menu yang ada.
Padang Merdeka mengusung konsep nasionalis.
Yang terlihat dari dekorasi dinding bertemakan merah putih.
Hal ini diharapkan mampu membuat pengunjung.
Mengingat sejarah kemerdekaan Indonesia.
Untuk bisa menghargai jasa pahlawan.
dan menghargai jasa pahlawan
Untuk ramenya sih kita pasti ada lah.
Maksudnya nggak cuma di awal atau di akhir gitu.
Karena dengan yang terkesan konsep sultan dan lain-lainnya gitu.
Sebenarnya kita pun mau di awal, pertengahan, terakhir.
Kita tuh selalu pasti ada gitu.
Harga termurah di sini dibanderol sebesar Rp50.000.
Dengan harga tersebut, Anda bisa menyantap.
Satu porsi nasi yang ditemani dengan rendang.
Walaupun harganya tergolong di atas rata-rata.
Pengunjung menilai harga yang diberikan.
Sebanding dengan fasilitas yang disediakan.
Pertama tuh rasanya tuh modern banget ya.
Terus abis itu kan Padang banyak.
Cuman Padang Merdeka tuh bedanya tuh dia punya
Bumbu-bumbu khas yang beda lah dari Padang lainnya.
Terus kalau dari tekstur ayamnya, dia itu ayamnya empuk.
Tapi di luarnya tuh crispy gitu.
Kalau telurnya juga tebel.
Terus bumbunya tuh berasa banget pokoknya.
Ada harga, ada kualitas.
Dengan harga di atas rata-rata nasi Padang pada umumnya,
Pastinya Anda menikmati satu porsi nasi padang.
Dengan pengalaman dan rasa yang berbeda.
Meski harus merogoh kocek lebih dalam.
Naufal Zakwan, Andika Suramanto, Jakarta.